Harus segera membunuhnya.
Aku tidak akan puas.
Sampai kau mati di tanganku, Gagak Lumayu.
Dengan kekuatanku sekarang.
Aku bisa pastikan kau mati di tanganku.
Aku
kau tidak akan puas
kau tidak akan puas
Kau memang benar-benar raja yang luar biasa.
Aku sudah merasakan kekuatannya.

Kitab ini sungguh tidak ada tandingannya.
Coba kau perlihatkan kepadaku.
Kau sungguh tidak memakai basa-basi.
Beberapa jurus yang sudah kupelajari dari kitab ini.
Terima kasih, Nyai Dewi Samudra. Sekarang aku akan.
Menemui ibuku terlebih dahulu. Tidak perlu.
Sudah pergi dari istana. Dia kabur kembali ke istana Pajajaran.
Jadi kau tidak perlu mengejar.
Ibunda Kentering Manik kabur dari istana ini.
Pasti karena dia menentang rencanaku untuk menghabisi Pajajaran.
Tengah malam nanti kita akan ke Pajajaran.
Dan aku akan meminta bantuan seluruh siluman dan anak buahku.
Tengah malam nanti adalah waktu yang tepat.
Ayahandamu Prabu Siliwangi telah mati.
Ayahandaku sudah mati.
Amuk Marugul melihat.
Bahwa pendekar gendeng telah membunuh Prabu Siliwangi.
Apakah kau sudi?
Aku tidak tahu, Nyai.
Bukankah ini bagus untukku?
Aku tidak perlu lagi susah payah untuk membunuh ayahandaku.
Kau jangan senang dulu.
Masih ada satu halangan.
Yang bisa membuatmu gagal menguasai kerajaan Pajajaran.
Yaitu Kian Santang.
kian santang masih hidup
Kian Santang masih hidup.
Dia masih hidup.
Kau harus segera dan mencari.
Karena dia berubah menjadi Gagak Lumayu.
Selama ini orang yang kupercaya ternyata adalah Kian Santang.
Kau harus segera membunuhnya.
Aku tidak akan puas sampai kau mati di tanganku, Gagak Lumayung.
Dengan kekuatanku sekarang.
Aku bisa pastikan kau mati di tanganku.

Ini karena kecerdasan.
Nimas Rara Santang dalam menyerap ilmu.
Suara ribut apa itu, Ibunda?
Kita harus segera melihatnya.
Dan harus segera menghentikannya.
Kita tidak boleh mengganggu semedi ayahandamu.
Paman Amuk Maruguh.
Apa yang paman lakukan di sini?
Keluarlah dari istana Pajajaran.
Karena Pajajaran sekarang.
Akan aku ambil alih.
Akan menjadi seorang raja.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Paman Amuk Marugo menjadi raja istana.